Berwisata sambil berolahraga, perpaduan sempurna agenda berlibur ini bisa menjadi referensi Anda.
Mulai dari orang tua hingga anak-anak di Bandung menghabiskan waktu luangnya dengan belajar memanah.
Libur akhir pekan bisa diisi dengan berbagai aktivitas seperti jalan-jalan atau berolahraga.
Jika Anda gemar berolahraga, Anda bisa mencoba olahraga memanah.
Di Bandung terdapat komunitas memanah, Saya Archery.
Di sini dari anak usia 4 tahun hingga orang dewasa bisa ikut belajar memanah.
Dengan biaya sebesar Rp30.000 per orang, Anda akan mendapatkan fasilitas berupa busur, anak panah, dan sasaran panah.
Ada pula instruktur yang akan mengajari pengunjung yang belum pernah belajar memanah.
Kegiatan dilakukan setiap akhir pekan ini ternyata banyak diminati masyarakat.
Pengen belajar panah. Terus kan panah itu ternyata tuh banyak apa kayak manfaatnya gitu.
Selain olahraga juga apa tadi?
Emang dari dulu itu pengen banget ikut ini, sekalian olahraga sama belajar panah, konsentrasi, sama sunah rasul juga kan ya.
Sai Archery yang didirikan pada April 2016 didirikan untuk mengenalkan olahraga memanah kepada masyarakat Indonesia.
Archery itu wahana rekreasi edukasi, tapi basis medianya kita pakai panah full ya, total panah seluruhnya, spesial non tajam.
Tujuannya sih sebenarnya kita berharap ada sebuah proses transformasi karakter.
Jadi kalau kita berpanahnya memang untuk pembentukan karakter.
Makanya kita pakai itu non tajam.
Karena memang di non tajam ini sebenarnya kita bisa munculkan dinamika.
Orang bisa berpanah dengan have fun ya, menyenangkan, dapat juga anti fokusnya, dapat juga dinamikanya.
Pokoknya banyak hal lah yang memang orang diajak dengan berpantun itu bisa ada pembelajaran dengan pengalamannya.
untuk memulai ini handle
untuk memulai ada beberapa langkah
Beberapa langkah awal yang harus dilakukan sebelum memanah.
Yang pertama ialah posisi kaki membentuk sudut 90 derajat.
Kemudian knocking memasang anak panah pada busur.
Drawing menarik anak panah dari busur.
Kemudian anchoring, yaitu posisi mengunci sasaran di pipi.
Dan terakhir, rilis yaitu melepas anak panah menuju sasaran.
Bagi Anda yang ingin belajar memanah, Anda bisa datang ke Saya Archery yang ada setiap hari Jumat, Sabtu, dan Minggu di Pusdai Bandung.
Tepatnya jam 9 sampai jam
Dan ini semua bisa didapatkan sambil mengisi waktu luang Anda berakhir pekan bersama keluarga ataupun teman-teman Anda.
Franky Wijaya, Bandung.